Kita beralih ke tempat lain, seorang warga menyerahkan seekor buaya di posko pencarian buaya Kaligrogol, Jakarta.
Balai Konservasi Sumber Daya Alam DKI Jakarta masih mengidentifikasi asal-usul buaya yang diserahkan warga.
Buaya berjenis kelamin jantan dengan panjang 1 meter ditemukan sudah tidak bernyawa saat diserahkan warga.
Belum diketahui kematian buaya ini, namun dari hasil identifikasi sementara,
Buaya yang ditemukan ini merupakan buaya muara yang memiliki habitat di alam liar atau bukan buaya peliharaan.
Tim BKSDA DKI Jakarta juga masih mencari tahu asal-usul buaya saat ditemukan mati.
Dan kaitannya dengan penampakan tiga ekor buaya di Kali Grogol, Jakarta.